Industri hiburan tak dapat dipungkiri melahirkan banyak sosok yang menjadi idola.
Dan memiliki ratusan penggemar kala berada di puncak karir.
Mendiang Nike Ardilla adalah salah satunya.
Bahkan hingga kematiannya telah berusia lebih dari masa hidupnya.
Sang bintang masih meraup para penggemar baru.
Berjarak 7 km dari pusat kota Ciamis.
TPU Cidudu menjadi tempat persemayaman terakhir Nike Ardilla.
Di sini pula setiap tahun para fans tak pernah absen untuk berziarah.
Demikian pula tahun ini, para fans dari berbagai wilayah di Indonesia.
Bahkan dari negeri tetangga Malaysia.
Baik yang tergabung dengan Nike Ardilla Fans Club atau tidak.
Datang untuk berziarah.
nika ardila pemirsa fans club
Untuk haul yang ke-23 tahun ini.
Dari fansnya hampir seluruh Indonesia yang datang.
Dan termasuk juga dari Malaysia.
Perkiraan saya itu yang kumpul di sini ada sekitar 500 orang.
insya allah dari tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh lima sampai sekarang tahun dua ribu delapan belas
Itu fans yang ke sini itu nggak berkurang.
Malah saya juga bangga di sini karena malah bertambah.
Kerelaan para fans menempuh jauhnya jarak untuk berziarah.
Mereka akui agar bisa mendoakan.
Bukan hanya mendatangi makam,
Para fans juga kerap bersilaturahim kepada ibu kandung sang bintang.
Bagi perempuan berusia 82 tahun yang dipanggil Mami ini,
Para penggemar Mike sudah seperti keluarganya sendiri.
Ini kan udah tahun ke-23 semenjak Teh Nike berpulang.
Tapi masih banyak gitu para fans yang datang untuk berziarah.
Mami sebagai seorang ibu, bagaimana perasaannya dan melihat ini semua?
Pesan Ame kepada semua penggemar Nike.
Kayak anak sendiri, udah lama gak ketemu.
Sekarang kumpul lagi, aduh bahagia.
Makasih udah kumpul nengok mama gitu kan.
Anak mami sekarang dari mana-mana pada datang.
Apa sih Mi yang paling dikenang dari Teh Rike?
Apa tuh kayak goreng jengkol.
Saya mau patay liya sayang.
Kesenangan itu kan kalau makan harus ada itu.
ini jenah buat mami
Juga.

Supaya mami enak. Siapa tahu.
Kalau Neng pergi jauh, 2 bulan dari sana, ya itu langsung kecelakaan itu.
Kepergian Nike yang tiba-tiba 23 tahun lalu.
Menyisakan kepedihan tak hanya di hati sang ibunda.
Seperti bagi Ali Ardi, fans asal Yogyakarta.
Yang kala itu langsung berangkat ke Bandung.
Sesaat setelah mengetahui kepergian sang idola.
Begitu dengar kabar, saya langsung kontak ke teman.
Waktu itu juga belum ada telepon, saya langsung ke rumah teman.
Kebetulan dia siap juga.
Waktu itu saya nulis puisi.
Selamat jalan Nike Ardilla.
Nike Ardilla memang telah tiada.
Popularitas yang diraih dalam waktu cepat.
Atas segala talentanya dalam dunia hiburan.
Serta kepergiannya yang tiba-tiba.
Pada akhirnya mungkin menjadi alasan.
Ia menjadi legenda.
Dan tak bisa dengan mudah dilupakan oleh para penggemarnya.
Kinanti Munggareni, Ciamis, Jawa Barat.